Silakan ya sarapannya.
Beliin rotinya ke sini.
Kayaknya saya belum pernah nanya kamu umur kamu berapa ya?
Kamu umurnya berapa?
Saya masih mudanya, baru 22 tahun.
Masih umur 22.
Punya anak 15.
Jadi dia nikah teh dari umur berapa?
Ya bener bae.
Masih muda ya.
Mereka bertiga kenapa ya?
Sama Haikal juga gak mau ketemuan sama gue.
Apa jangan-jangan mereka mikir hari ini ulang tahun gua kali ya?
Ada yang aneh nih.
Kamu baik banget deh.
Kayaknya kita jodoh deh.
Bisa sampai nggak sengaja ketemu di sini?
Aku mau ngomong sesuatu penting sama kamu.
Yang gak setuju kalau kita itu pacaran ya?
Gak setuju.
Dari dulu juga mama aku gak ngebolehin kita pacaran.
Aku sih yang penting kamu aja dulu yang setuju.
Ini tuh bukan soal hubungan kita, bukan soal Mama.
Dan cuekin dia.
Ya gak mungkin lah Bebek Melmel.
Lagian kamu kenapa sih tiba-tiba nyuruh aku musuhin Boy?
Boy itu jahat, Bebep.
Dia udah mainin hatinya Reva.
Reva tuh sahabatnya kita.
Kita nggak terima, ya kan?
Makanya kita mau kasih pelajaran sama Boy.
Kok Haikal malah kasih tau mereka?
Emang kalian ada bukti?
Kalau Boy itu jahat sama Reva?
Haikal yang kasih tahu ke Cindy.
Kalau Boy udah jadian sama Angel.
Gak mungkin mereka tahu soal SMS si Boy.
Kamu sendiri juga udah tahu kan soal SMS itu?
Katanya kamu pacar aku.
Kamu bebek aku.
Kok tapi kamu gak pernah cerita sama aku?
Aku tuh gak tahu apa-apa soal ini.
Malah aku kaget karena Haikal udah tahu tapi dia nggak bilang sama aku.
Aku bisa lihat dari mata kamu.
Kalau kamu bohong, mata kamu kedip.
Lihat tuh, aku nggak kedip kan?
Tuh kan kamu kedip.
Ya kan perih, Bebep.
Kalau nggak kedip nanti keluar air mata.
Lagian masa kamu gak percaya sih sama pacar kamu sendiri?
Ya, soalnya aneh kali kalau lo nggak tahu, Yan.
Ya ampun, kalian gak percayaan banget sama gue.
Gue emang beneran gak tahu.
Kalau emang gue tahu, gue pasti ngomong lah sama kalian.
Reva kan juga temen gue.
Ya udah, kalau gitu sekarang gampang.
Kamu pilih Boy atau aku?
Kalau kamu pilih Boy, kita putus selamanya.
Jangan gitu dong, Bebep.
Kamu jangan kasih aku pilihan yang sulit.
Boy sama kamu itu sama-sama penting dalam hidup aku.
Kamu pacar aku dan Boy sahabat aku dari SMP.
Jadi gak mungkin lah aku main musuhin Boy gitu aja.
Aku gak mau tahu, pokoknya kamu harus milih.
Kalau kamu masih pengen main sama Boy, kita putus.
Cinta itu butuh bukti, Ian.
Beb, Beb, Beb. Kamu jangan gitu dong, Bebe.

kamu harus kasih kesempatan aku dulu buat tanya ke boy
kamu harus kasih kesempatan aku dulu buat tanya ke boy
Soal SMS itu.
Aduh.
Gak mungkin banget gue nyuekin sahabat gue sendiri.

tapi gue juga gak mau putus sama mary

Kenapa jadi stres gini sih gua?
Bener-bener buah simalakama.
Haikal, Cindy, Megan, Meli cuekin gua.
Ian juga kayaknya cuekin gue.
Jangan-jangan mereka semua musuhin gue.
Kenapa jadi pada diemin gue kayak gini sih?
Halo, Ian. Iya, Boy. Lo kenapa? Oh, gue nggak apa.
Apa. Ya, cuman.
Gue ada salah sama kalian?
Apa jangan-jangan lu berdua mau ngerjain gue?
Kayak waktu ulang tahun gue, iya.
Gue lagi gak enak badan aja, jadi.
Itu mah perasaan lo aja kali.
Terus kenapa Haikal cuekin gue?
Kalau soal Haikal.
Gua gak tahu tuh.
Coba aja lu tanya langsung ke Haikal dia kenapa.
Ubun-ubun sudah sampai ubun-ubun. Kangenku.
Di ubun-ubun. Ke SMS ke telepon gak.
Geleng karena bingung. Nah. Silakan ya sarapannya. Ah, terima kasih.
Oh iya. Kayaknya saya belum pernah nanya kamu umur kamu berapa ya?
Kamu umurnya berapa?
Saya masih mudanya.
Baru 22 tahun.
Masih umur 22.
Punya anak 15.
Jadi dia nikah teh dari umur berapa?
Ya bener baik. 22.
Masih muda ya.
Kamu udah nikah?
Kamu udah punya pacar?
Lo dapat dari mana tuh motor?
Sebenarnya sih, itu titipan dari teman gue.
Cuma dia bilang nemuin tuh motor ada di jurang.
Makanya dijual murah di bengkel gua.
Bener apa kata gue?
Cewek itu tuh gak mungkin bohong.
Tapi itu cewek kan udah ngebuang motornya gitu aja.
Salah itu cewek juga tuh.
Udah buang motornya.
Gua udah keluar duit banyak buat dandanin itu motor.
Kalau begitu gampang.
Kalau tuh cewek mau motornya.
Dia harus bayar apa yang udah lo keluarin.
Kalau dia mau bayar.
Gue baru kasih motornya.
Gue gak setuju tuh.
Biarpun itu cewek bayar uang ganti rugi.
Udah keren gitu juga.
Iya juga sih, sayang juga.
Gak usah lo jual aja tuh motor sama cewek.
Lagian belum tentu juga kan itu motor punya dia.
Udah jelas-jelas STNK sama BPKB-nya ada di dia, Indri.
Kok masih bisa bilang itu bukan motornya?
Kebanyakan nonton infotainment kamu.
Ini tuh bukan masalah motornya.
Tapi kita harus lihat keadaannya ke depan.